Udah, kamu jangan khawatir lagi.
Tenang, pokoknya ini hari terakhir aku bakal ngerepotin kamu.
Dan aku bakal ngelakuin apa aja kok.
Biar kamu bisa kerja lagi dan nggak jadi pecat.
Terima kasih banyak, Pak.
Ini suratnya.
Misi, Pak.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Thank you.
Juli, apa sih kamu? Udah. Eh, kamu nggak tahu siapa saya? Hah?
Saya pemilik gedung ini.
Pemilik perusahaan ini.
Jadi kamu dengar?
Ini bukan salah dia ya.
Jadi jangan marah-marah kayak gitu.
Ntar dulu, Bebe.
Aku mau tanya dulu sama dia.
Kamu kerja di sini?
Kamu tuh bagian apa sih?
Oh, jadi orang ini yang ninggalin Nona di jalan waktu itu.
Laki-laki ini ternyata bos aku.
Eh, kok malah bengong sih saya tanyain? Hah?
Terus kamu ada hubungan apa sama pacar saya?
Sampai berani peluk-pelukan seperti itu?
Kamu itu harus sadar dong.
Saya pecat nanti kamu.
Jody, jangan mentang-mentang orang tua kami punya perusahaan ini.
Kamu bisa mecat orang seenaknya kayak gitu ya?
Kalau Bapak mau mecat saya, silakan, Pak.
Kapan pun saya siap keluar dari kantor ini.
Tapi dengan catatan kalau saya memang salah.
Jody, kamu tuh apa-apaan sih?
Dia tuh orang baik, dia tuh pinter.
Kamu gak akan nyesel kalau memperkerjakan dia di sini.
kamu tuh ada hubungan apa sih sama dia
Bela-bela dia seperti itu?
Aduh, dia tuh bukan siapa-siapa.
Dia tuh cuma cucunya pegawai papa, udah itu doang.
Mulai besok kamu nggak perlu datang ke sini lagi.
Kamu saya pecat.
Dan hari ini adalah hari terakhir kau bekerja di perusahaan saya.
Maksudnya, Pak, saya dipecat.
Salah saya apa, Pak?
Salah kamu apa?
Salah kamu yang pertama adalah kamu sudah berani memeluk pacar saya, Winona.
Dan yang kedua, kamu sudah menantang saya untuk memecat kamu.
Pak, sebentar, Pak, sebentar, sebentar.
Saya nggak ada niat apa-apa waktu meluk Nona, Pak, karena saya cuma bantuin dia.
Dan saya nggak ada maksud buat nantang Bapak sama sekali.
Saya tidak mau dengar penjelasan apa pun keluar dari mulut kamu, ya.
Pokoknya, mulai hari ini kamu sudah bukan karyawan lagi di perusahaan saya.
Ya ampun, ditungguin padahal dari tadi malah sama Nara di situ.
Saya sudah capek bekerja.
Di perusahaan yang dipimpin sama orang yang sombong dan arogan seperti Anda.
Masih banyak perusahaan lain yang lebih baik.
Kamu tenang aja, Bebe.
Mulai hari ini, tidak akan ada lagi laki-laki brengsek seperti dia.
Dan tidak akan ada lagi orang yang berani meluk kamu selain aku.
Aku mecat dia.
Kamu pecat Mara.
Kamu kenapa pecat Lara?
Tadi tuh Nara meluk aku tuh nggak sengaja.
Kita cuma tabrakan.
Aku sama dia gak ada apa-apa.
Udah deh, Bebe.
Aku nggak mau debat lagi.
Pokoknya aku udah pecat dia.
Dan aku lakuin ini semua buat kamu.
Jody, aku nggak ngerti deh.
Sekarang, aduh, aku nggak mau tahu.
Pokoknya aku mau Nara kerja lagi di kantor kamu.
Dan sebelum Nara kerja lagi sama kamu, jangan harap aku mau ketemu sama kamu lagi.
Jadi kayak gini sih?
Pasti ada apa-apa nih.
Gimana aku bilang ke semuanya ya?
Kalau hari ini aku dipecat.
Pasti mereka sedih semuanya.
Eh, ngapain kamu sore-sore hari ngomong sendiri depan rumah?
Kayak orang habis putus cinta aja.
Kok baru pulang sore-sore begini?
Jangan bilang kalau kakek masih ngurusin keluarga Winona ya?
Ya enggak lah, Nara.
Kakek kan juga tahu.
Kalian semua itu sedih kalau kakek terus aja masih ngurusin mereka.
Kamu tenang aja, Bebe.
Mulai hari ini, tidak akan ada lagi laki-laki brengsek seperti dia.
Aku mecat dia.

Eh, Kek, aku di sini loh.
Aku di sini ngomong di sini aja.
Itu kan Neng Nona.
Biasalah aku cuma buat masalah di rumah.
Enggak. Neng Nona anak baik.
Tapi aku nggak tahu, Pak.
Kenapa sih di mana pun aku berada tuh aku cuma buat masalah?
Bukan salah kamu, bukan.
Tahu gini mendingan sekarang Nona tuh.
Nona mendingan pergi, Pak.
Nona pengen kuliah di luar negeri.
Nona nggak mau lagi di sini.
Kenapa aku bisa kaget kayak gitu ya?
Udah, kamu jangan khawatir lagi.
Tenang, pokoknya ini hari terakhir aku bakal ngerepotin kamu.
Dan aku bakal ngelakuin apa aja kok biar kamu bisa kerja lagi dan nggak jadi pecat.